Warga dan pengguna jalan ketika korban berteriak meminta tolong. Warga dan pengguna jalan yang kesal dengan aksi tersangka sempat menghakiminya sebelum diamankan oleh pihak keamanan di lokasi.
Tersangka ditahan di Mapolsek Kebonjeruk, Jakarta Barat untuk kepentingan penyelidikan.
Mardika Prakasa Satya, Jakarta.